Masih ingat dengan Bilqis, bayi penderita atresia biliar asal Tangerang?
Kejadian serupa kini menimpa pada Malika Almahira, bayi berusia 8 bulan asal Sidoarjo.
Malika Rabu pagi dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo Surabaya karena organ hatinya sudah tidak berfungsi lagi.
Bersama ibunya, Malika Almahira, bayi penderita atresia biliar Rabu siang dibawa ke Rumah Sakit Dr. Sutomo, Surabaya.
Setelah sebelumnya sempat dirawat di Rumah Sakit Citra Medika Sidoarjo.
Malika terpaksa dirujuk ke RSUD Dr. Sutomo karena penyakitnya sudah semakin parah.
Dari pemeriksaan dokter, organ hati Malika sudah mengeras dan tidak dapat lagi memompa darah ke seluruh tubuh.
Selain itu, mata Alika semakin menguning dan perutnya membuncit.
Akibat organ hati yang sudah tidak berfungsi lagi, tim dokter menyarankan agar Malika secepatnya melakukan cangkok hati.
Walau dengan biaya yang luar biasa.
Itu harus betul. Pasien ini pada waktu bayi itu sudah datang ke sini.
Sudah datang ke sini dan kita lakukan terapi dan kita lakukan pemeriksaan.
Sampai pada kesimpulan pada saat itu adalah bayi ini sudah mengalami suatu keadaan di mana hatinya itu sudah keras.
Dalam operasi Cangkok Hati nanti,
RSUD Dr. Sutomo telah melakukan rekam medis terhadap Malika.
Rekam medis ini kemudian akan dibawa ke Jakarta.
Lantaran saat ini, tenaga ahli dan operasi cangkok hati hanya bisa dilakukan di Jakarta.
Malika Almahira divonis mengidap penyakit atresia biliar sejak dilahirkan.